Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian.
Hari Raya Idul Fitri kali ini kita rayakan dengan cara yang berbeda.
Karena menuntut pengorbanan kita semua untuk tidak mudik.
Dan tidak dapat bersilaturahmi seperti biasanya.
Saya merasakan hal ini sangatlah berat.
Tapi keselamatan Handetolan dan sanak saudara tentu lebih penting.
Dan harus menjadi prioritas kita semua.
Saya yakin bersama-sama kita bangsa Indonesia akan mampu melewati ujian berat ini.
Selamat Hari Raya Idul Fitri 1441 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin.
Saya juga mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.